By the way, gue penasaran deh. Tadi boyfi-boyfi kita itu kira-kira lagi ngobrolin soal apa ya?
Kayaknya ada sesuatu yang mereka bertiga sembunyiin deh dari kita bertiga.
Soalnya gelagat mereka tuh kayak aneh banget pas Naomi ada di kampus kita.
Gue juga penasaran sih. Soalnya setiap gue tanya ke pangeran soal Naomi, dia pasti gak mau jawab deh.
Seriusan lo, Put? Gak ada satu clue pun gitu?
Iya, pangeran sih cuma bilang kalau Naomi itu.
Penampilan Pak Bos hari ini.
Pakai baju kantornya cantik, mana pakai daster.
Masuk, masuk, masuk, masuk kamu. Rusak pemandangan aja.
Kalau saya disuruh pulang, Pak.
Padahal kerjaan saya itu belum selesai, Pak.
Lalu dia bilang Pak Remon nunggu saya di bawah.
Pasti Pak Raymond kan yang ngatur semua ini.
Ya, benar sekali.
Cuman saya kan bertemu Bu Nawang bukan tanpa alasan.
Ada yang mau saya bicarakan, Bang.
Saya kan gak enak sama manajer juga semua.
Karyawan di sini.
Gak usah gak enakan, Bu.
Kalau nggak enak kasih aja Jojo.
Ini penting, penting banget.
Emang Pak Remon mau bicara masalah apa?
Soal Pak Jaka.
Ada informasi baru, Pak, tentang Mas Jaka?
Tapi nggak enak kalau ngobrol di sini.
Gimana kalau kita sambil dinner?
Saya nggak enak, Pak, sama orang-orang di kantor.
Everything's gonna be okay, Bu Nawang. It's fine.
Makasih, Pak Remo.
Pokoknya jangan ada yang sok ide mau masukin Naomi ke dalam geng kita.
Emangnya kenapa sih, Mel?
Kan Naomi pas banget dijadiin member Trio Micin.
Ya gue gak mau aja kalau misalnya kalian deket-deket sama Naomi.
Yeah, but you have to give us a reason.
Harus ada alasannya lo ngelarang gue sama Vanya hangout sama Naomi.
Udah diem, ikutin aja perintah gue.
Kok lo jadi basi lagi sih?
Ya kan, lo udah balik lagi kan jadi the good old bossy Mel.
Gara-gara Naomi muncul lagi di kehidupan gue.
Semua rencana gue jadi kacau deh.
Padahal udah bagus ya, semuanya percaya kalau gue berubah.
Ya nggak gitu.
Gue perintah-perintah bukan berarti gue gak berubah.
Gue udah berubah kok.
Kenapa Rizky belum pulang juga ya?
Mau sampai kapan Naomi di sini?
Aku nggak tenang kepikiran soal Pak Remon dan pengacaranya.
Yang terus mencari bukti-bukti kematian Pak Jaka.
Dan juga asetnya.
Nggak mungkin juga aku minta Naomi pulang.
Tante gak keberatan kan kalau aku nungguin di sini?
Enggak, Naomi, sama sekali enggak kok.
Kamu tunggu Rizky aja di sini dulu.
Sebentar lagi paling Rizky udah pulang kok, ya.
Nah, tuh Rizky datang.
Ini Naomi dari tadi nungguin kamu di sini.
Kamu temenin sini.
Kenapa sih lo harus pindah ke London?
Rizky mau pindah ke London.
Mama gak ngerti.
Coba kamu jelasin dulu ke mama ya.
Mama gak usah dengerin kata dia.
Jadi Tante Lydia nggak tahu?
Kalau Rizky lagi ngurusin kepindahan kuliah ke London.
Guys. Nggak apa-apa.
Apa lah, Put.
Emangnya kenapa?
Ya gue.
ya udah selesai
Enggak lah. Lagian kan gue mau lihat pacar gue manggung.
Atta manggung juga ya malam ini.
Tadi boyfi-boyfi kita itu kira-kira lagi ngobrolin soal apa ya?
Kayaknya ada sesuatu yang mereka bertiga sembunyiin deh dari kita bertiga.
Soalnya gelagat mereka tuh kayak aneh banget pas Naomi ada di kampus kita.
Gue juga penasaran sih.
Soalnya setiap gue tanya ke pangeran soal Naomi, dia pasti gak mau jawab deh.
Seriusan lo, Put? Gak ada satu clue pun gitu?
Iya, pangeran sih cuma bilang kalau Naomi itu orangnya gak baik.
Tapi gue juga gak ngerti sih maksudnya gak baik itu gimana.
Sebenarnya gue tahu kalau Naomi mantannya Rizky.
Tadi Rizky juga udah cerita soal Naomi waktu SMA.
Tapi kenapa gue ngerasa kayak masih ada ya yang dirahasiain tentang Naomi?
Emang si Naomi cantik banget ya?
Oh, Gio udah kenalin lo ke Naomi?
Kalau ngasih tahu ke kita sih kalau udah kenalan sama si Naomi.
Bukan gitu, maksudnya nanya.
Karena gue belum pernah ketemu sama dia, belum pernah kenal sama dia, makanya nanya sama kalian berdua.
Nah, ini kenapa nih mukanya berdua?
Elah, mana ada gue insecure sama Naomi.
Gue tuh udah yakin banget sama si Atta kalau cintanya tuh cuma buat gue.
Buktinya gue udah kenalin dia sama bokap gue.
Kalau gue sih emang gak cemburu sama Naomi.
Cuma penasaran aja.
Soalnya sikap mereka tuh.
Pada aneh banget semenjak ada Naomi.
Hei, jangan nengok ke sini.
Udah di situ aja.
Nanti kalau lu pada nengok ke sini, nanti pacar-pacar kita tuh jadi curiga.
Ya, kenapa sih tak lo bikin penasaran deh?
Tahu apaan sih lu, Tak, aneh banget.
Kalau ada yang mau diomongin ya udah ngomong aja.
Lo perhatiin deh pacar-pacar kita tuh.
Kayaknya mereka masih kepo deh sama Naomi.
Ya udah sih, Ta.
Lagian kita udah sepakat kan?
Ya udah, kita tuh gak boleh kelihatan gelisah.
Kalau kita grogi, gelisah.
Kita malah dicurigain.
Ngomongin kita-kita gak usah gelisah.
Sendirinya tangannya ngibas-ngibasin.
Ketahuan banget tau gak sih lu kalau tuh lagi gelisah.
Ya udah.
Yang paling penting sekarang kita fokus buat performance kita, oke?
Lo kan tau sendiri.
Kamu harus jadi anak yang jujur.
Di mana pun kamu berada, kamu tidak boleh berbohong, nak.
Ya gue menerapkan itu dalam kehidupan gue.
Dan ini kan sekali-kalinya gue bohong sama Dinda.
Jadi gue gak bisa nutupin perasaan gue.
Yaudah yuk, kita perform.
Rizky ke mana? Kok nggak ikut manggung?
Aduh, gue lupa.